Ya, itu tadi Jakarta yang masih membahas mengenai tunjangan akan berapa kali begitu kenaikannya.
Berbeda dengan di Jombang ini sudah mendapatkan kenaikan gaji.
Karena di sana anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Jombang, Jawa Timur rencananya akan mendapatkan kenaikan gaji.
Dengan kenaikan gaji ini, anggota dewan akan memperoleh gaji hingga puluhan juta rupiah setiap bulannya.
Namun rencana kenaikan gaji tersebut dikeluhkan oleh masyarakat Jombang.
Rencana kenaikan gaji anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Jombang disampaikan langsung oleh Ketua DPRD Jombang, Joko Triyono, di hadapan sejumlah awak media di gedung Dewan.
Politisi dari Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan ini mengungkapkan gaji anggota dewan mengacu pada PP nomor 18 tentang susunan kedudukan protokoler keuangan anggota DPRD.
Namun, pihaknya masih menunggu peraturan menteri untuk mengimplementasikannya.
kenaikan gaji terbagi di jombang ini akan menyebabkan kegagalan dari ketua dprd jombang
Atas beberapa kategori, yaitu kategori rendah, sedang, dan tinggi.
Joko Triyono memperkirakan anggota dewan akan memilih kategori sedang dengan tambahan tunjangan transportasi 8 juta rupiah.
Mulai kategori, dari kategori sedang, kategori tinggi maupun kategori rendah.
Sehingga penentuan kategori ini kita belum bisa menentukan berapa tambahan untuk teman-teman anggota DPRD.
Tapi yang jelas bahwa.
Kategori itu yang menentukan nanti adalah permen.
Sementara itu rencana kenaikan gaji anggota dewan ini justru dikeluhkan oleh masyarakat.
Aku nggak setuju.
Kenapa nggak setuju?
Ya soalnya anggota dewan sudah gajinya sudah banyak kok dinaikkan terus.
Buat apa sebaiknya itu?
Buat bantu orang miskin.
Meski demikian, pemerintah tetap merealisasi kenaikan gaji anggota dewan dengan menunggu peraturan pemerintah pusat.
Bahkan pemerintah Kabupaten Jombang menjanjikan. Banyak.
Menyetujui kenaikan gaji anggota DPRD Jombang di atas kategori sedang.
Karena PP-nya sudah ada.
Tinggal nanti kita menunggu permennya.
Termasuk kita sudah siapkan kaitannya dengan kajian melalui perda tadi.
Rencana nanti supaya setelah begitu ada permen, perda selesai, tinggal nanti perbub.
Kita lihat kemampuan anggaran pemerintah daerah.
Ya kalau rendah enggak, di atas sedang lah.
Berdasarkan data, gaji anggota DPRD Jombang saat ini mencapai 13 juta rupiah.
Dan rencananya akan naik hingga di atas 20 juta rupiah.